Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semua.
Marilah kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Karena hari ini malam ke-12 bulan suci Ramadan.
Kita dipertemukan dalam keadaan sehat walafiat.
Semoga pertemuan ini membawa keberkahan untuk kita semuanya.
Saya senang sekali bisa kembali bertatap muka dengan para pejabat teras.
Pimpinan pengurus Dewan Pimpinan Pusat.
Sekaligus para anggota fraksi Partai Demokrat DPR RI.
Walaupun 2 minggu yang lalu saya juga telah.
Menyambung silaturahim di kantor DPP.
Tetapi ketika itu tentunya masih banyak yang berada di dapil.
Dan hari ini tentunya spesial.
Pertemuan pertama kita semua setelah KPU secara resmi telah mengumumkan hasil pemilu 2024.
Pada tanggal 20 Maret beberapa hari yang lalu.
Terima kasih Bapak SBY yang telah berkenan hadir.
Semoga Bapak senantiasa sehat selalu dan diberikan usia panjang untuk bisa terus mengawal kita semuanya.
Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada para senior di sini hadir.
Sekretaris MTP Bung Andi Mallarangeng beserta istri, para anggota Majelis Tinggi Partai yang lain.
Yang mohon maaf tidak dapat saya sebutkan satu persatu.
Saya juga ingin menyapa jajaran kepengurusan, di sini ada Sekjen, Bendum, dan seluruh pengurus.
DPP, tentunya tidak lupa kepada Dewan Pertimbangan.
Ada Bapak Sarjan Taher dan para anggota Dewan Pertimbangan lainnya.
Pimpinan Dewan Kehormatan, Bapak Hinca Panjaitan dan yang lainnya.
Kemudian Mahkamah Partai ada Bapak Nahrawi Ramli dan para anggota majelis.
Saya ulangi, mahkamah partai lainnya.
Lalu di sini tentunya ada Ketua Fraksi DPR RI Partai Demokrat.
Dan Ketua Umum Srikandi Demokrat.
Kita tidak perlu terlalu serius hari ini.
Walaupun senyap, ini karena puasa ini kan.
Kok kayaknya serius sekali kita hari ini.
Masih bisa senyum semuanya berarti. Teman-teman media.
Saya, kita tentunya ingin berbagi cerita.
Sudah lama tidak ketemu, banyak yang baru ketemu lagi setelah pemilu kemarin.
Tetapi saya tentunya ingin terus membangun kebersamaan dari waktu ke waktu.
Bapak Ibu yang saya muliakan.
Marilah kita gunakan momentum silaturahmi dan juga buka puasa hari ini.
Sebagai momentum untuk kita melakukan kontemplasi.
Kontemplasi atas apa yang telah kita lalui, yang kita hadapi.
Sekaligus kita menatap masa depan kita.
Paling tidak masa depan 5 tahun yang akan datang.
Tentu kita bisa terus mendapatkan jalan terbaik dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala.
Untuk melanjutkan perjuangan besar Partai Demokrat.
Hari Rabu lalu, tanggal 20 Maret.
Kita sama-sama mengikuti KPU telah resmi menetapkan hasil Pilpres dan Pileg tahun.
Ada kabar yang menggembirakan.
Tapi juga ada kabar yang kurang mengembirakan.
Dalam perhelatan pemilihan presiden.
Pasangan Prabowo Gibran terpilih sebagai Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Dengan capaian yang sangat baik.
Dan satu putaran itu, kemenangan besar itu.
Tidak terlepas dari perjuangan Partai Demokrat.
Ini yang kemudian menjadi tidak heran ketika.
Banyak pihak yang mengapresiasi keringat perjuangan Demokrat.
Untuk memenangkan pasangan Prabowo Gibran ini.
Bahkan Bapak Prabowo Subianto beberapa kali menyampaikan hal itu.
Secara langsung kepada saya maupun kepada Bapak SBY.
Termasuk secara terbuka di berbagai kesempatan.
Artinya, Demokrat dinilai telah menjalankan tugas dengan penuh tanggung jawab.
Dengan mesin partai politik yang solid, kita berhasil.
Bukan hanya untuk memenangkan battleground di Jawa Timur.
Tetapi juga di berbagai daerah di Indonesia.
Saya ingat betul ketika pada bulan November 2023.
Mendapatkan tugas untuk memenangkan Bapak Prabowo Subianto di Jawa Timur.
Ketika itu dipotret elektabilitas berada di angka.

Tetapi berkat kerja keras kita semua.
Utamanya yang kita hormati bersama Bapak SBY yang tidak kenal lelah turun gunung.
Dari satu kabupaten kota ke kabupaten kota lainnya.
Jalan darat, naik bis, menginap 85 kabupaten kota dalam waktu 2 bulan.
Ini sesuatu yang tidak bisa dilakukan oleh banyak orang.
Apalagi tokoh sebesar beliau dengan usia yang tidak muda lagi.
Tetapi beliau tunjukkan itu demi komitmen dan dedikasi Partai Demokrat kita bersama.
Dan tentunya, tentu bukan Demokrat sendiri yang bekerja.
Banyak tokoh yang lain, tetapi yang jelas.
Demokrat benar-benar menunjukkan kerja kerasnya.
Sehingga di antara yang lain kemenangan Bapak Prabowo di Jawa Timur mencapai angka 66%.
Sebuah sejarah yang sebelumnya beliau belum pernah menang di Jawa Timur.
Kali ini menang dan menang yang besar.
Ini sebuah sejarah dan menjadi best practice yang harus bisa kita gunakan di waktu mendatang.
Namun kabar yang kurang menggembirakan, kabar kurang baiknya.
Meskipun kita telah berhasil menaikkan suara dari 10,8 juta.
Menjadi 11,2 juta suara secara nasional.
Tetapi kita belum berhasil meningkatkan, bahkan belum berhasil untuk mempertahankan kursi-kursi kita di DPR.
Sebagai pemimpin partai secara kesatria, saya tentu mengambil tanggung jawab ini secara keseluruhan.
Karena begitulah yang seharusnya.
Kalau ada yang berhasil berarti milik semua.
Tetapi kalau ada yang kurang berhasil, tanggung jawab harus diambil oleh sang pemimpin.
Saya berharap nilai seperti ini.
Budaya organisasi seperti ini, kepemimpinan seperti ini.
Yang juga diajarkan oleh Bapak SBY.
Bisa kita jadikan pedoman di mana pun kita berada.
Saya juga berharap ini juga terjadi atau dilakukan di tingkat provinsi, kabupaten, kota, hingga yang paling bawah.
Kalau sudah seperti itu artinya ada semangat kita bukan hanya sekedar bertanggung jawab.
Atas apa yang telah kita lakukan dan kita jalani.
Tetapi punya tanggung jawab untuk melakukan perbaikan-perbaikan ke depan.
Sebelum kita membahas apa yang menjadi faktor-faktor yang memberatkan hasil kemarin.
Kita terlebih dahulu harus punya sikap dan mental seperti itu.
Karena hanya dengan itu kita bisa menjadi lebih baik dari waktu ke waktu.
Dan izinkan saya tidak dalam konteks yang defensif.
Izinkan saya untuk menyampaikan beberapa hal ini.
Situasi partai kita 5 tahun terakhir ini memang tidak mudah.
Proses yang kita jalankan dalam rangka melakukan konsolidasi.
Langkah-langkah pemenangan pemilu.
Mengalami gangguan di sana sini.
Bukan hanya secara internal tapi juga eksternal.
Ketika partai kita mengalami gangguan dan prahara internal.
Di periode 2010 hingga 2013 yang lalu.
Suara kita melorot tajam hingga
Lebih, ya, 50% lebih pada pemilu 2014 dibandingkan pemilu sebelumnya.
Dari 21% ke 10%.
Begitu juga dengan salah satu partai di negeri kita sendiri.
Tidak sebutkan partainya, nanti bisa dicek sendiri.
Ketika itu partai yang bersangkutan mengalami konflik internal juga.
Di periode 2005 hingga 2008.
Perolehan suaranya turun drastis lebih dari 50%.
Dari 10,5% ke 4,9% di pemilu 2019.
Di periode 2021 hingga 2023 kemarin.
Partai Demokrat juga mengalami gangguan.
Bukan hanya internal, tapi juga eksternal.
Tapi alhamdulillah Tuhan melindungi kita semua.
Alih-alih partai kita hilang, dirampas.
Atau bahkan dibuat supaya tidak lulus, tidak lolos.
Tapi partai kita bahkan dinilai menjadi semakin solid dan kuat.
Berkat atau buah dari konsolidasi internal.
Merapatkan barisan menghadapi musuh bersama ketika itu.
Dan di masa itu ketika sorotan publik diarahkan kepada Demokrat.
Dari rakyat bagi Partai Demokrat.
Sehingga ada sejumlah potret peningkatan elektabilitas Partai Demokrat.
Yang cukup signifikan ketika itu.
Bahkan ada yang memotret kita double digit.
Itu adalah penggalan-penggalan sejarah.
Kita sendiri yang harus ingat dan jadikan pelajaran.
Sebelum itu dilupakan begitu saja.
Apalagi nanti kalau ditulis oleh orang lain.
Selain kita yang mengetahui benar apa yang kita alami.
Insya Allah kebenaran akan abadi.
Tapi tentu kita sendiri yang harus menjaga mana yang benar.
Sebelum nanti sejarah diputarbalikan dan terjadi deviasi yang berlebihan.
Ketika itu, bahkan lawan-lawan politik kita melihat Demokrat sebagai
Sesuatu yang harus diwaspadai.
Wah, ini jangan sampai Demokrat tiba-tiba.
Yang tadinya mau dihabisi, ternyata malah bisa bertahan dan muncul.
Kalau Demokrat makin kuat, makin solid.
Karena kita dianggap sebagai ancaman bagi sebagian.
Dan wajarnya begitu dalam sebuah demokrasi.
Dan kehidupan politik yang memang keras.
Kita kemudian fokus pada upaya membangun.
Organisasi partai yang juga semakin capable.
Semakin adaptif, semakin agile.
Dan juga punya kekuatan.
Akar yang kokoh di konstituen kita.
Musda muscab kita jalankan dengan segala dinamikanya.
Dan ketika kita berharap ada peluang bagi kader Partai Demokrat.
Untuk masuk ke dalam kontestasi pilpres ketika itu.
Dan juga bahkan ada upaya untuk bisa menghadirkan efek ekor jas.
Jika salah satu kader kita juga punya kans menjadi kandidat.
Itu pun menghadapi hantaman yang luar biasa.
Kembali gangguan-gangguan tersebut dan selebihnya menjadi sejarah.
2023. Saya tidak ingin mengulangi terlalu besar, terlalu banyak maksud saya.
Tetapi yang jelas itu sebuah hal yang juga tidak mudah.
Setelah 9 tahun lebih kita berada di luar pemerintahan.
Kita sebagai oposisi kemudian kita masuk ke sebuah situasi yang kembali tidak mudah.
Di waktu-waktu yang sudah sangat.
Kalau mobil kecepatan tinggi tiba-tiba berhenti.
Atau belok kanan atau kiri tanpa ada set.
Tapi kita juga kembali tidak mengutuk takdir sejarah itu.
Justru kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala.
Terima kasih ya Allah telah menyelamatkan kami semua dari sesuatu yang jauh lebih buruk.
Bisa saja hari ini, di tempat ini mungkin.
Suasana kita kelabu betul.
Tapi tadi saya bisa cerita, ada kabar gembira, ada kabar kurang gembira.
Kita bisa sangat terpuruk.
Bahkan mengatakan goodbye pada Senayan bisa terjadi.
Tapi sebelumnya mudah-mudahan yang tidak baik terhadap kita mendapatkan balasan dari Yang Maha Kuasa.
Karena kita tidak ingin.
Jangan mengganggu pikiran pagi, siang, malam dalam tidur kita.
Waktu kita tidak banyak, kemudian dijejali dengan orang-orang yang pernah melukai perasaan kita.
Kita lebih baik menggunakan waktu yang ada ini.
Untuk fokus pada apa yang bisa kita perbaiki hari ini dan ke depan.
Nah, belum lagi, saya tahu Bapak Ibu sekalian.
Saya dan Pak SBY ini bukan hanya sebagai observer.
Tapi juga pelaku di lapangan dalam arti pagi, siang, malam juga melakukan kerja lapangan.
Kadang untuk pilpres, sering untuk pileg.
Jadi tanpa Bapak Ibu ceritakan panjang lebar.
Sebetulnya kami tahu apa yang terjadi di lapangan.
Kami tahu Bapak Ibu telah berjuang sekuat tenaga para calon ini.
Ada yang menyesal dengan berjuang dengan Partai Demokrat?
Sapulete. Lupakan masa lalu, sosok masa depan.
2024. Nggak apa-apa, saya buka di sini.
Teman-teman wartawan juga pasti sudah mengikuti lah.
Anomali yang luar biasa mengkhawatirkannya ke.
Mengkhawatirkan kehidupan demokrasi, termasuk kehidupan bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara.
Fenomena vote buying, politik uang, memang bukan sesuatu yang baru.
Tapi kali ini, tahun 2024 ini.
Ugal-ugalan luar biasa buruknya.
Dari mana kita harus bisa menyiapkan uang yang luar biasa besar itu untuk mempertahankan kursi, untuk mendapatkan kursi?
Saya tidak mengatakan yang kepilih kembali punya uang yang besar sekali, enggak juga.
Tapi ya berat sekali untuk mendapatkan bahkan mempertahankan kursi kita.
Kalau kemudian ini tidak berubah, 5 tahun lagi, 10 tahun lagi, berapa cost yang harus dikeluarkan oleh seorang anggota?
Saya ulangi, seorang anggota atau calon anggota DPR untuk mempertahankan atau mendapatkan kursi.
Berapa kira-kira? Kemudian dari mana?
Istilahnya begini, yang sudah nyebar uang saja belum tentu menang, apalagi yang nyebar.
Nah, sampai kapan kalau ini terjadi terus?
Memang kalau Pak SBY, coba dengarkan Pak SBY berkali-kali.
Yang harus diperbaiki dulu adalah kehidupan kesejahteraan masyarakat kita dulu.
Kalau masyarakatnya berkecukupan hidupnya.
Kalau ditawari mungkin mau, tapi tidak semudah itu.
Dan juga tidak berlebih-lebihan.
Tapi sekali lagi kita tidak ingin menyalahkan masyarakatnya.
Karena masyarakat yang tidak punya uang juga sangat berharap bantuan dari siapa pun.
Jangankan dari para calegnya, dari mana pun akan ditunggu.
Jadi masyarakat yang tidak punya uang, jangan disalahkan begitu saja.
Karena orang insting utamanya adalah mempertahankan hidupnya, survival.
Jadi kalau kita ingin mengikis, saya tidak mengatakan menghilangkan 100% karena pasti ada saja.
Tapi paling tidak mengikis secara signifikan, secara drastis politik uang ini.
Pertama dan utama, mari sama-sama Demokrat memperjuangkan kesejahteraan untuk masyarakatnya.
Bersama semua elemen bangsa lainnya.
Kalau kemiskinan dipertahankan, politik vote buying akan semakin merajalela.
Jadi ini perlu menjadi atensi kita bersama.
Dan saya laporkan kepada Bapak Ibu sekalian.
Saya telah berbicara intens dengan Bapak Prabowo Subianto yang setuju.
Karena beliau juga merasakan hal yang sama.
Dan Gerindra juga mengalami nasib yang tidak jauh berbeda.
Artinya di luar dari ekspektasi yang telah ditargetkan sebelumnya.
Ini sebuah concern bersama.
Yang harus kita kawal.
Jadi, Kafrak, nanti kalau sudah tenang semuanya bersama teman-teman fraksi DPR RI.
Ke depan kita bicara bagaimana kita memperbaiki sistem pemilu.
Sebelum bicara perubahan undang-undang yang lain, bicarakan itu dulu.
Setiap pemilu kita tidak berkualitas.
Yang nggak tahu dari mana tiba-tiba muncul begitu saja.
Selama itu pula, bukan hanya kualitas pemilunya.
Tetapi kualitas demokrasi, kehidupan bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara.
Dan selamanya kemiskinan itu akan dijaga karena dengan vote buying.
Hanya dengan itu kita bisa mendapatkan suara.
Kita harus berjuang agar sistem politik ke depan semakin baik.
Dan diawaki oleh orang-orang yang punya integritas.
Itu.
Itu suara dari Dairi dan Pakpak Bharat kira-kira begitu.
Nah, oleh karena itu.
Kita tidak boleh menyesali.
Kami dari DPP juga terus mencoba untuk.
Yakinkan agar survei dilakukan.
Ingat dulu kita melakukan survei dapil, masih ingat?
Dan itu semuanya kita lakukan untuk memetakan secara langsung tiap-tiap dapil.
Dana saksi. Saya juga tahu dana saksi sudah kita distribusikan.
Masih ada yang nggak benar, nggak benar, betul ya?
Tidak mungkin ketum memperbaiki sendiri.
Kita nggak punya mata dan telinga sampai paling bawah.
Tapi kita perbaiki dengan semangat yang murni.
Bukan partisan dalam arti untuk kepentingan sendiri.
Tetapi ini tujuannya tujuan bersama.
Termasuk bantuan-bantuan lain yang kita anggap bisa membantu perjuangan di lapangan.
Masa kampanye begitu singkat.
Dan bagi yang tidak punya kecukupan logistik.
Dan itu semua telah kita lewati, Bapak Ibu sekalian.
Untuk itu kita tetap harus bersyukur.
2-3 bulan, 2 hingga 3 bulan sebelum pencoblosan.
Cukup banyak lembaga survei memotret kita di sekitar angka 3,5 sampai 4%.
Ada yang mengatakan Demokrat bahaya.
Tapi ketika itu kita tidak langsung begitu down.
Tetapi justru kita buktikan dengan kerja keras selama 2-3 bulan masa kampanye kemarin.
Dan oleh karena itu ketika kita pada akhirnya mendapatkan perolehan.
Di angka 7,5% kurang lebih secara nasional.
Maka kita patut bersyukur.
Artinya hingga mencapai hampir dua kali lipat dari prediksi lembaga-lembaga survei tadi.
Memang yang kurang beruntung bagi kita.
Banyak suara kita yang
Yang pertama, suara kita banyak yang hilang, betul?
Tapi juga ada yang mendapatkan suara tapi kurang sedikit lagi mendapatkan kursi.
Banyak sekali di kursi-kursi terakhir.
Di formasi terakhir, tetapi karena dihantam.
Akhirnya dilewati oleh posisi berikutnya.
Dan saya tahu masih ada yang berjuang di MK nanti.
Jadi bedanya dengan 2019 yang lalu.
Kita beruntung karena porsi-porsi kita terakhir bisa aman.
Nah, kini kita tidak aman.
Luar biasanya pemilu hari.
Nah, kemudian ada juga yang luar biasa melampaui targetnya.
Tetapi juga belum bisa cukup untuk tambahan kursi.
Misalnya Mas Ibas di Jawa Timur.
Luar biasa kenaikan tahun ini.
Tinggal butuh 30 ribu lagi waktu itu bisa posisi ketiga.
Tetapi artinya ini luar biasa kelebihan suaranya di sini.
Ini contoh bisa dilakukan.
Jadi inilah Bapak Ibu sekalian.
Banyak yang berada di bawah.
Dan tidak bisa mempertahankan atau mengamankan di posisi terbawah tersebut.
Sedangkan ada juga beberapa yang kelebihan suara banyak.
Tapi tidak memungkinkan untuk menambah kursi.
Tapi sekali lagi, ini harus kita jadikan pelajaran.
Bapak Ibu, kita ke depan harus berbenah diri.
Bukan hanya 1-2 tahun sebelum 2024.
Tapi mulai hari ini.
Yang mau ikut berbenah mulai hari ini, ikut barisan saya.
Yang tidak mau, kasih kesempatan kepada yang lain.
Karena kita harus berbenah diri dari sekarang.
Tidak boleh nanti saja masih baru selesai.
Memangnya kita bicara ini sejak kapan 2004?
Kita hanya bisa, ya sudah kalau sudah.
Oleh karena itu, kita harus lakukan evaluasi secara menyeluruh.
Kita ingin terus membangun kepemimpinan dan manajemen partai.
Yang semakin capable dan juga bukan hanya militan.
Bukan hanya capable tapi juga bisa memenangkan pemilu ke depan.
Dan saya sudah laporkan kepada Pak SBY.
Nanti kita atur, kita lakukan restrukturisasi organisasi.
Sehingga ada badan-badan yang memang disiapkan secara khusus.
Khusus saja melakukan rekrutmen caleg.
Badan saksi kemarin ad hoc bagus.
Kita tetapkan dalam organisasi ke depan kita secara khusus.
Di samping tentunya Bapilu, BPPK, dan badan-badan yang lain tetap bekerja.
Tetapi ada tambahan-tambahan badan yang kita dedikasikan untuk pemenangan pemilu ke depan.
Bapak Ibu, dari apa yang saya sampaikan tadi,
Ini semua adalah jalan terbaik yang diberikan Allah Subhanahu wa taala.
Coba kita masih di tempat yang lama.
Kita tahu belum selesai semua sudah ke sana kemari.
Kalau kita di sana kemarin, ya kita ditinggalkan sendiri.
Karena kita tidak mudah menyatakan begitu-begitu.
Alhamdulillah Tuhan dengan caranya menuntun kita bersama Bapak Prabowo.
Artinya kita mungkin merasa kecewa dengan perolehan kursi kita di dalam pileg.
Tapi kita menang dalam upaya kembali ke pemerintahan nasional.
Dan ikut berkontribusi untuk memperjuangkan harapan.
We may lose the battle.
But we win the war.
Kita mungkin saja kalah dalam pertempuran pileg.
Tapi kita menang besar dalam perang Pilpres.
Jadi kita mungkin diajarkan juga untuk tetap rendah hati.
Mungkin cara Tuhan lagi untuk mendidik kita, Demokrat belum terlalu kuat kamu.
Lebih rendah hati tapi lebih fokus lagi ke depan.
Mungkin itu cara Tuhan juga untuk mendidik kita, mengajarkan kita untuk lebih baik lagi ke depan.
Sama seperti tidak tahu kenapa kita akhirnya bersama Pak Prabowo.
Tapi baru kita ketahui hari ini.
Bapak Ibu sekalian, pada akhirnya perebutan kursi kita ke DPR, untuk DPR itu kan juga adalah bagaimana modal kita untuk masuk ke pemerintahan.
Karena perjuangan kita, narasi kita, isu apa pun yang kita perjuangkan selama ini, sulit rasanya kalau tidak diperjuangkan dalam pemerintahan.
Kita hanya bisa menjadi kekuatan checks and balance.
Itu adalah peran yang mulia.
Saya mengatakan berkali-kali, ketika kita sebagai oposisi, kita menjalankan peran yang mulia.
Bukan hanya sekedar berbeda dengan pemerintah.
Tetapi kita memberikan masukan-masukan, kritik-kritik yang membangun, dan semua kita bisa tanggungjawabkan.
Saya ketika datang ke IKN dalam kapasitas sebagai Menteri ATR BPN tentunya, ditanya.
Ditanya wartawan media, loh bukannya dulu AHY Demokrat mengkritisi IKN?
Kenapa sekarang mengatakan harus menyesuaikan IKN?
Saya mengatakan, tolong dicek dengan baik.
Kami menyampaikan kritik dengan tujuan yang baik.
Ketika itu dalam masa pandemi misalnya.
Penyelamatan jiwa masyarakat sekaligus penyelamatan ekonomi rakyat.
Tapi ketika situasinya sudah membaik, ekonomi kita sudah bisa tumbuh dengan lebih baik lagi.
Ya jangan sampai tidak bisa sukses proyek besar itu.
Itu adalah bentuk bagaimana Demokrat itu.
Ketika di oposisi juga menjalankan tugasnya dengan baik.
Tetapi ketika diberikan peran dalam pemerintahan, kita harus buktikan kita juga bisa bekerja dengan baik.
Itulah jiwa kesatria Demokrat.
Oposisi tapi rasa pemerintahan, pemerintahan tapi rasa oposisi.
Nggak ada di ruangan ini, nggak ada di ruangan ini.
Jangan kebalik-balik. Betul ya semuanya ya?
Saya besok hari Senin mau rapat kerja dengan Komisi 2 DPR RI.
Jangan salah-salah kaprah nih, kita dari pemerintahan.
Jangan nanti Komisi 2 kita masih seperti kita di oposisi begitu.
Ya, bukan berarti menjadi tidak kritis.
Ya, bukan saya ulangi.
Bukan berarti tidak menjadi kritis, tidak.
Jangan kita mempermalukan diri sendiri menjadi anggota-anggota DPR yang tidak kritis. Tidak.
Tetapi ingat, kita ini sekarang fokusnya adalah bagaimana menyukseskan pemerintahan.
Hingga nanti Oktober 2024 sambil mempersiapkan lepas landasnya lagi pemerintahan berikutnya.
Dengan ini Demokrat punya peran strategis dalam proses transisi yang tidak mudah.
Dan tentunya butuh fokus dan kerja keras kita semuanya.
Jadi kalau kita kembali lagi.
Kalau kita tidak kembali ke pemerintahan, katakanlah kita besar di parlemen tapi tidak kembali ke pemerintahan.
Kembali kita akan sulit untuk memperjuangkan aspirasi rakyat tadi.
Program-program pro rakyat yang Bapak SBY katakan pro growth, pro poor, pro jobs, pro environment.
Sustainable growth and equity, semua itu hanya bisa kita jalankan kalau kita kembali ke pemerintah nasional.
Jadi sekali lagi Bapak Ibu sekalian, saya ingin mengatakan di sini.
Jangan patah semangat, jangan kecil hati, kita telah memenangkan peperangan Pilpres.
Dan kita siapkan kemenangan pileg di masa-masa yang akan datang.
Saya senang banyak kader yang mengatakan Ketum jadi menteri, kami kena harumnya.
Artinya para kader menyambut dengan gembira masuknya Demokrat ke dalam pemerintahan.
Ini juga sesuatu yang baik. Saya juga ingin mohon doa restu dari semuanya.
Saya ingin menjalankan tugas dengan sebaik-baiknya. Mudah-mudahan diberikan jalan yang baik.
dan dengan demikian saya ingin mengucapkan terima kasih kepada bapak ibu sekalian
Kita juga bisa benar-benar berperan di pemerintahan ke depan ini.
Akhirnya, Bapak Ibu sekalian, saya ingin berpesan kepada yang berhasil, kepada Bapak Ibu yang menang.
Tetap rendah hati. Tetap rendah hati dan selalu ingat bahwa.
Kemenangan Bapak Ibu, kesuksesan Bapak Ibu sekalian, ada kerja keras yang lainnya juga.
Bapak Ibu bisa mendapatkan kursi di DPR karena ada keringat yang lainnya juga.
Oleh karena itu, terus bangun kebersamaan.
Hentikan semua gesekan-gesekan selama pileg, pastinya ada.
Dengan semangat ke depan ini kita kembali membangun Partai Demokrat.
Semua masih punya peluang yang sama yang baik di masa depan.
Yang belum berhasil, pesan saya adalah jangan kecil hati.
Jangan patah arang, bukan akhir dari segalanya.
Bagi yang pernah kalah bisa mengatakan ini.
Saya juga pernah merasakan kekalahan, kegagalan. Bapak Ibu juga banyak yang pernah.

Selalu ada spirit di hati kita, dalam jiwa kita untuk lebih sukses di masa.
Saya kembali ingatkan pesan yang sering saya

Semoga Bapak Ibu semuanya terus istiqomah dalam perjuangan panjang Partai Demokrat ini.
Kita sebagai insan yang bertanggung.
Jawab terhadap kehidupan bangsa kita juga tidak boleh menyerah. Yang kita anggap.
Baik kita lanjutkan, yang belum baik kita perbaiki. Terima kasih atas perhatiannya, semoga Tuhan.